Zebra cross dan jembatan penyeberangan disiapkan sebagai fasilitas untuk melengkapi tertib berlalu lintas.
Ya, dua fasilitas tersebut dibuat untuk memberi keamanan bagi penggunanya.
Tetapi mengapa masih banyak warga yang tidak disiplin dalam menggunakannya?
Jembatan penyeberangan orang atau JPO dibuat sebagai salah satu fasilitas umum bagi warga kota untuk menunjang aktivitas.
Contohnya di sekitar Jalan Rasuna Said Kuningan, Jakarta Selatan.
Kawasan yang banyak berdiri gedung perkantoran ini terdapat dua jembatan penyeberangan.
Banyak yang memanfaatkan, tapi tidak sedikit yang tak menggunakannya.
Walau berbahaya, mereka punya alasan tersendiri kenapa tidak memanfaatkan jembatan penyeberangan.
Nggak takut, nggak takut. Udah biasa, banyak Cuma Udah biasa. Karena buru-buru.
Mesti lepas sihelnya dulu. Lebih dekat sini, Pak. Lebih dekat sini, alasannya itu. Ya. Tapi nggak takut ketabrak, keserempet gitu? Nggak, sudah ambil resiko lah.
Walau ada petugas polisi, warga tetap nekat menyeberang di tempat yang tak semestinya.
Tak satu pun yang ditegur petugas.
Selamat siang, Mbak. Saya mau nanya, jembatan penyeberangan di mana ya?
Ada yang bisa jawab jembatan penyeberangan di mana?
Mbak, aduh, saya kok nggak dapat jawaban ya.
Ternyata banyak warga yang tidak memberikan alasan juga.
Kenapa mereka tidak menggunakan jembatan penyeberangan?
Dan malah lebih memilih menyeberang di tempat-tempat yang tidak seharusnya seperti yang di belakang saya ini.
Menyeberang sembarangan bukan saja membahayakan pejalan kaki yang tak disiplin,
Tapi juga membahayakan pengendara.
Padahal jembatan penyeberangan orang atau JPO wajib digunakan pejalan kaki.
Hal ini diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Bagi yang tak mengindahkan ancaman tilang, denda.
Membayar Rp250.000 dan KTP pelanggar disita sebagai jaminan.
Namun, karena kesadaran warga dan pengawasan petugas yang kurang,
Warga lebih takut kelelahan berjalan ke JPO terdekat daripada takut sanksi aturan ini.
Teddy Zuhari, Jakarta.